Benar sekali. Nah, tapi tim sepak bola Indonesia memang nggak jadi peserta Piala Dunia 2018 di Rusia.
Namun ternyata Indonesia masih mengirimkan perwakilannya ke Piala Dunia lewat bocah cilik bernama Raina dan juga Maula.
Ya, lewat Raina Maula ini nantinya kita berharap bahwa tim Indonesia ini bisa maju ke Piala Dunia di tahun-tahun mendatang ya. Gitu.
Mereka ini berkesempatan untuk menjadi pendamping pemain saat memasuki lapangan.
Nah, apa rasanya kamu bisa nonton Piala Dunia jadi player escort opening di Rusia?
Rai? Ini lagi keren banget, keren banget. Rasanya kayak super happy. Raina.
Tiara Gumay menjadi wakil Indonesia yang menjadi pendamping pada pertandingan Piala Dunia.
Saat itu, gadis berusia 9 tahun tersebut bergandengan tangan dengan pemain asal Rusia, Alan Dzagoev.
Reina menjadi anak Indonesia.
Satu-satunya di antara pendamping sepak bola lainnya pada pertandingan ini.
Selain Raina, ada anak-anak yang berasal dari Rusia, Rumania, Kolombia, Yunani, Thailand, Tiongkok, Azerbaijan, dan Arab Saudi.
Reina berangkat ke Rusia setelah melalui seleksi panjang dan menyingkirkan sekitar 4.000 anak lain yang mendaftar.
Seru nggak? Seru banget. Rusia menang 5 kali. Lima.
Kali. Apa rasanya, Rai, kamu bisa jadi player escort di tengah-tengah lapangan?
Ya aku sih totally seru banget.
Aku di tengah-tengah field.
Ya, situ ada banyak orang yang nonton, juga banyak orang yang dari rumah. Seluruh dunia lihat mukanya.
Oke, kasih salam dong buat anak-anak Indonesia dong.
Anak-anak Indonesia, salam dari Rusia.
Ditemani sang ayah, Raina berangkat ke Rusia dan mengikuti serangkaian program mulai dari menonton pertandingan langsung,
Berwisata di kota Moskow, hingga mendapat pelatihan singkat menjalankan tugas sebagai pendamping pemain.
Selain Raina, nanti Indonesia juga akan diwakili wakil cilik lainnya, Maula Alvaro Putra Bimo.
Maula juga akan menjadi pendamping pemain di pertandingan final Piala Dunia 15.